Hari Anak Nasional diperingati tiap 23 Juli.
Seperti tahun lalu, peringatan Hari Anak Nasional tahun ini.
Masih diselimuti pandemi.
Sebuah studi dari The Lancet menyebutkan
Juta anak di seluruh dunia kehilangan anggota keluarga akibat pandemi.
Bagaimana kontribusi negara dalam memberikan perlindungan bagi anak terdampak COVID-19?
Untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Yang pertama ada Deputi Perlindungan Khusus Anak.
Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Ada Bapak Nahar, selamat sore Pak Nahar.
Baik.
Dan saya juga sapa Komisioner Komisi Perlindungan Anak atau KPAI,
Ibu Retno Listyarti. Selamat sore Ibu Retno, apa kabar?
Selamat sore Mas Aldi, kabar baik. Baik.
Nahar, selamat sore.
Salam sehat selalu, semoga semua dalam keadaan sehat.
Kita ke Pak Nahar terlebih dahulu.
Pak Nahar, sebelumnya selamat Hari Anak Nasional.
Pak, di Hari Anak Nasional ini pandemi tentunya masih menjadi sorotan.
Apa kemudian yang menjadi sorotan khusus dari Kementerian PPPA ini?
Di kali kedua Hari Anak Nasional.
Di tengah pandemi terkait dengan pemenuhan hak anak-anak.
Sekaligus juga perlindungan terhadap anak-anak.
Yang pertama adalah bahwa kita mengambil mau anak terlindungi Indonesia Maju. Satu.
Kemudian hashtag yang kita ambil adalah anak peduli pandemi.
Ini menjadi kunci kita bahwa anak-anak harus menghadapi situasi.
Lalu kemudian juga tentu dengan kesiapan itu.
Hal-hal yang sudah dibuat protokol dan segala macam itu.
Salah satunya adalah yang tadi disampaikan.
Semula mau ada pelajaran tatap muka.
lalu kemudian kondisi ini harus disesuaikan kembali
Ini harus menyesuaikan.
Kembali ini hal-hal.
Yang harus juga dipahami.
Oleh anak-anak sehingga anak-anak juga punya.
Oke, jadi di sini adalah mungkin bimbingan ya.
Guidance bagi para orang tua untuk.
Menyadarkan anak-anak pentingnya protokol kesehatan dan lain-lain.
Tapi untuk pemerintah sendiri bagaimana saat ini hadir?
Untuk melindungi berbagai hak-hak anak-anak.
Yang tentunya ini anak-anak menjadi kelompok rentan.
Tidak hanya soal kesehatan tapi juga.
Dampak-dampak lain sosial ekonomi termasuk.
Juga pemenuhan hak anak-anak yang ditinggalkan oleh orang tuanya.
mungkin karena terpapar covid sembilan belas
Atau mungkin menjadi korban meninggal dunia karena COVID-19.
Oh iya, sejak awal pandemi tentu kita misalnya di awal 2020.
Kita yakini bahwa ada beberapa hal yang harus kita antisipasi.
Salah satunya adalah kemungkinan ada anak-anak kita yang satu.
Atau kedua orang tuanya COVID.
Atau anak itu sendiri.
Karena begitu orang salah satu atau dua-duanya misalnya terpapar COVID.
Itu pola hubungan antara anak dengan orang tua harus berubah.
Harus berubah. Misalnya apakah boleh satu rumah atau bagaimana caranya ini.
Ini yang kemudian melahirkan beberapa protokol terkait dengan anak.
Dari mulai B1 terkait dengan data anak.
Lalu kemudian yang kedua itu terkait dengan pengasuhan.
Yang orang tuanya terpapar lalu yang meninggal dunia.
Jadi dari sisi pencegahan sudah dilakukan.
Lalu kemudian beberapa upaya lainnya.
Kita mengupayakan ketika ada persoalan-persoalan di lapangan.
Tentu sistem yang ada harus
Teraktivasi sehingga hal hal yang kita khawatirkan itu bisa dijawab oleh sistem masyarakat.
Saya langsung lempar kalau begitu ke Ibu Retno.
Biroto saat ini melihat atau menakar sistem yang sudah diberikan.
Dicanangkan oleh pemerintah untuk memberikan perlindungan terhadap anak yang terdampak pandemi COVID-19.
Baik secara kesehatan maupun secara hal-hal lain yang sifatnya sosial ataupun pendidikan hingga ekonomi.
Bagaimana Bu Retno menilainya?
Ya, pertama sih ada beberapa catatan ya.
Untuk yang pertama adalah catatan terkait dengan pendidikan misalnya.
Itu kan kalau di catatan kami sepanjang pandemi ya, itu sudah terjadi angka putus sekolah yang meningkat gitu ya.
Karena beberapa sebab.
Di antaranya karena ketidakmampuan membayar SPP.
Kemudian karena diajak bekerja oleh orang tuanya.
Dan juga karena menikah.
Jadi terjadi juga peningkatan usia anak.
Untuk KPAI di pengawasan kami menemukan 119 kasus pada 2020.
Dan per April 2021 ya, Januari sampai April itu sudah 33 kasus.
Misalnya perkawinan anak ya, anak yang putus sekolah karena menikah.
Kemudian anak yang putus sekolah karena bekerja.
Dan anak yang putus sekolah karena tidak mampu membayar SPP.
Serta anak yang putus sekolah karena kecanduan game online pun ada di data kami.
Yang kedua adalah terkait dengan layanan kesehatan dasar.
Untuk layanan kesehatan dasar ternyata terjadi penurunan untuk pemberian imunisasi.
Pun vaksin pada anak-anak usia balita ya.
Mereka kan baru lahir sampai 1.000 hari kehidupannya.
Itu kan ada beberapa vaksin, ada beberapa imunisasi dasar yang harus diterima.
Nah, karena orang tua ini khawatir membawa anak mereka ke fasilitas kesehatan di wilayahnya.
Khawatir tertular COVID-19.
Maka milih untuk tidak memberikan.
Padahal ini menurut kami justru sangat berbahaya.
Jadi pemerintah ini harus menggiatkan kembali sebenarnya menurut kami adalah posyandu.
Atau ya anak-anak ini memang bisa saja gitu ya.
Di posyandu itu kan lebih terukur ya.
Jumlah orangnya tidak terlalu banyak, misalnya di level RW gitu.
Itu yang kami minta.
Karena kami khawatir kalau imunisasi dasar tidak diberikan, vaksin dasar tidak diberikan,
Ini akan muncul wabah baru.
Seperti folio, campak yang sebenarnya sudah hilang kan.
Campak itu bisa muncul kembali.
Kemudian yang terakhir.
Nah, ini tadi yang ketiga adalah bagaimana anak-anak ini kehilangan salah satu orang tua, kehilangan kedua orang tua.
Kami baru saja ya menerima informasi di Kalimantan.
Seorang anak usia kelas 3 SD.
Ibunya meninggal pada tanggal 19 Juli karena COVID.
Hamil 5 bulan dan punya asma.
Kemudian sehari setelahnya ayahnya.
Sementara dia di Kalimantan dan daerah asal orang tuanya adalah di Jawa Tengah.
Jadi ini anak di perantau dan dia kehilangan kedua orang tuanya dalam hitungan hari.
Nah, lalu ada beberapa kasus juga.
Mana kehilangan orang tua, salah satu orang tua, tapi dia tulang punggung keluarga.
Nah, ini yang perlu dipikirkan.
Terus ada juga yang kehilangan ayah bunda.
Anaknya sudah kuliah yang nomor satu.
Tapi yang adiknya dua masih SMP dan masih SMA.
Nah ini kan ketika kehilangan kedua orang tua sementara mereka sendiri belum mampu secara ekonomi.
Nah, ini perlu hadir negara.
Itu catatan kami ya dalam rangka Hari Anak Nasional yang.

kita jadi mengetahui seberapa kompleks masalah yang dihadapi oleh anak anak
Oke, Ibu Retno, terima kasih sudah memaparkan banyak sekali ya. Kita jadi mengetahui seberapa kompleks masalah yang dihadapi oleh anak.

Ada di bawah garis kemiskinan ya dengan berbagai problematika yang ada karena himpitan ekonomi.
Pak Nahar, silakan mungkin ingin menanggapi catatan-catatan dari KPAI.
Iya, itu beberapa hal yang memang harus kita sama-sama perhatikan ya.
Lalu kemudian juga tentu tidak hanya di masalah kesehatan, pendidikan, tetapi misalnya persoalan pengasuhan di rumah.
lalu kemudian juga tentu tidak hanya di masalah kesehatan pendidikan tetapi misalnya persoalan pengasuhan di rumah misalnya
Tentu bisa berubah ya situasinya, misalnya ketika dalam kondisi terpenuhi kebutuhan dasarnya mungkin aman gitu ya.
Tapi ketika kebutuhan dasarnya bermasalah, tentu ini akan berakibat juga pada bentuk-bentuk akan kekerasan dan segala macam ini akan terhubung juga dengan data-data yang masuk ke informasi online kami.
Angka kekerasan tetap tinggi dan ini menjadi perhatian semua. Lalu kemudian persoalan lain yang kita waspadai adalah tentang yang tadi, dua hal yang menurut kami harus sama-sama kita perhatikan.
Pertama, mari kan kalau terpapar COVID-19 itu kan ada 3T ya.
Nah, di awal itu harusnya kita sama-sama mengawal tentang anak ini dengan keluarganya atau misalnya keluarganya sudah terpapar juga gitu.
Jadi artinya tinggal di rumah dengan keluarga yang terpapar atau tidak terpapar.
Jadi dari situ nanti kita bisa menelusuri tentang pentingnya anak harus.
Tadi Ibu Rektor sampaikan, ketika kita menghadapi kasus-kasus seperti itu, ada pengaduan.
Maka yang kita harapkan adalah bahwa itu akan terjawab oleh sistem yang ada, misalnya soal kebutuhan dasar yang perlu disupport, maka.
Program bantuan yang ada bisa mensupport itu.
Lalu kemudian kebutuhan-kebutuhan.
Terkait dengan mensupport tentang kebutuhan pembelajaran.
Oke baik, saya selanjutnya mungkin terakhir saya minta tanggapan dari Ibu Retno.
Bu Retno, ini artinya karena pandemi COVID-19, generasi anak-anak kita masa depannya terancam ya dengan berbagai masalah kompleksitas yang mungkin terjadi karena pandemi ini.
Kemudian membuat mereka jadi rentan terhadap masalah sosial ekonomi ataupun kesehatan.
Bagaimana kemudian kita bisa meminimalisir dampak tersebut kepada para anak-anak kita, Bu Retno?
Ya, memang anak-anak ini adalah kelompok yang rentan.
Kalau kami mendorong agar pemerintah sekarang mulai mendata ya.
Mendata menurut kami adalah Kementerian Kesehatan kan bisa ketahuan ya.
Misalnya yang terkena COVID-19 kemudian meninggal, mereka usia produktif dan mereka memiliki anak-anak nggak?
Kalau memiliki anak anak di bawah umur, berapa anaknya, kemudian pemetaan daerahnya di mana.
ini untuk penting adalah agar melibatkan pemetaan daerah

ini untuk penting adalah agar melibatkan pemetaan daerah

Itu di pemerintah daerah.
Ini COVID ini bukan sekedar angka, bukan sekedar angka-angka statistik, orang meninggal tiap hari, orang terkena, orang sembuh.
Tapi bahwa ini ada nilai kemanusiaan, bahwa di sini ada sisi kemanusiaan yang anak-anak ini tidak sebagai kelompok rentan.
Mereka bisa tidak berdaya ketika salah satu atau kedua orang tuanya meninggal.

Sekarang juga perlu memikirkan bagaimana nasib anak-anak ini bahkan jangka panjang ya.
Jangka panjang, masa depan mereka masih panjang, dan siapa yang mengasuh mereka nanti?
Itu semua harus dipastikan dan memang negara harus hadir.
Karena di India seperti ini memunculkan, yaitu ketika diadopsi tanpa ada sistem hukum yang jelas.
Dan tanpa pengawasan yang jelas dari negara, ternyata terjadi perdagangan manusia, perdagangan anak.
Nah, kita tidak berharap ini terjadi di Indonesia tentunya, jadi negara harus hadir.
Ini soal kemanusiaan, ini soal anak anak kita, anak-anak Indonesia, dan kita semua harus peduli.
Sekali lagi bukan karena angka, misalnya tadi jumlahnya 80 ribu, lalu separuhnya adalah angka produktif, bukan angka itu.
Tapi ini adalah nasib ribuan anak-anak Indonesia dan karena ini Hari Anak Nasional.
Saya rasa ini momentum kita untuk mengetuk pintu semua pihak. Mari kita.
Baik, artinya kita semua harus bekerja sama ya.
Pemetaan dari daerah harus dilakukan terkait siapa-siapa saja anak-anak yang terdampak akibat pandemi COVID-19 ini.
Dan memberikan bantuan negara hadir sehingga masa depan anak-anak bangsa tidak terancam meskipun ada di tengah wabah pandemi ini.
Untuk sementara terima kasih para narasumber sudah bergabung, Ibu Retno Listyarti, Komisioner KPAI.
Dan juga Bapak Nahar, Deputi Perlindungan Khusus Anak Kementerian PPPA.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Selamat Hari Anak Nasional, salam sehat selalu.